Pemerintah Indonesia kembali menerima kedatangan tahap ke-7 bahan baku vaksin COVID-19 Sinovac Tiongkok yang tiba melalui Bandara Soekarno-Hatta Kamis siang.
Hingga saat ini secara kumulatif tersedia sebanyak 53,5 juta bahan baku vaksin di tanah air.
Kecepatan vaksinasi secara nasional diharapkan meningkat.
Hal tersebut disampaikan Wakil Menteri Kesehatan Dante Saksono Harbuwono saat ikut memantau kedatangan bahan baku vaksin di Bandara Soekarno-Hatta Kamis siang.
Dante menjelaskan kedatangan tahap ke-7 bahan baku vaksin tersebut merupakan bagian dari keseluruhan tahapan impor vaksin.
Sebanyak 16 juta vaksin dalam bentuk bulk atau bahan baku.
Buk vaksin akan disimpan dalam 9 kontainer khusus vaksin tersebut.
Segera dibawa ke PT Bio Farma untuk diproduksi dan akan digunakan.
Dalam gerakan vaksinasi nasional. Wamenkes memastikan setelah diproduksi,
Vaksin asal Sinovac tersebut tetap akan melalui proses evaluasi oleh BPOM sebelum didistribusikan.
Hari ini kita berhasil mendatangkan vaksin tahap ke-7 dari keseluruhan tahap sebesar 16 juta vaksin dalam bentuk bulk.
Dari 16 juta tersebut secara kumulatif kita sudah punya berarti 53,5 vaksin, bulk vaksin.
Berikutnya, jumlah vaksin tersebut setara dengan nilai pabean sebesar 101.003.080 US dollar.
Berikutnya perkiraan fasilitas fiskal yang diberikan oleh pemerintah sebesar 255 miliar rupiah yang terdiri dari biaya masuk.
Selain fasilitas fiskal tersebut, juga diberikan percepatan pengeluaran barang dan atas importasi vaksin COVID-19.